Pemerintah mewajibkan penumpang seluruh moda transportasi untuk menyertakan sertifikat vaksin COVID-19.
Saat melakukan perjalanan jarak jauh pada masa pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat darurat pada 3 hingga 20 Juli 2020.
Hal ini disampaikan Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan dalam konferensi pers Kamis kemarin.
Luhut menjelaskan bahwa pelaku perjalanan domestik yang menggunakan transportasi jarak jauh.
Pelaku perjalanan domestik yang menggunakan transportasi jarak jauh, pesawat, bis, dan kereta api harus menunjukkan kartu vaksin, minimal vaksin dosis pertama.
Dan PCR H-2 untuk pesawat serta antigen H-1 untuk moda transportasi jarak jauh lainnya.